Akhirnya saya dibebaskan.
Saya tidak pernah menyuruh Kiki untuk datang.
Kenapa apa yang kamu bilang berlawanan dengan kenyataan?
Padahal aku ingin percaya sama kamu, Mas.
Tapi kamu hancurkan semuanya.
Bu Elsa belum makan.
Obatnya juga belum diminum.
Kalau begini terus kondisi ibu akan makin lemah.
Bu Elsa gak mau makan dan juga gak minum obat.
Kalau ibu nggak mau makan dan nggak mau minum obat.
Kondisi ibu akan semakin drop.
Gimana ibu mau sembuh?
Kalau saya sembuh.
Saya balik lagi dong ke sel.
Ya kan, Dok?
Saya nggak mau.
Lebih baik saya kayak gini aja, saya sakit aja.
Saya nggak kuat.
Gak sanggup.
Aku harus masuk lagi ke sel.
Saya nggak bisa jauh-jauh dari suami saya.
Saya gak mau kayak gini.
Aja. Nggak mau.
Saya mau mati aja.
Jangan begitu, Bu.
Kenapa bisa seperti ini?
Kenapa sampai begini keadaannya Elsa?
Suster.
Tolong ambilkan tabung oksigen sekarang ya.
Aduh, Randy di mana sih?
Aduh Ren, Mama tuh khawatir sama kamu, nak.
Mama tuh sampai nyusul ke sini nih.
Oh, gimana sih?
Bu, tenang dulu ya. Silakan duduk dulu ya.
Aduh, iya Pak.
Ibu mau nyari siapa?
Aduh, Papa, gimana saya mau tenang ini, Pak?
Anak saya ditahan di sini.
Saya mau jenguk.
Tolong bantu, Pak.
Nama anak Ibu siapa?
Nama anak saya itu Abdullah Randy.
Semalam dia ditahan di sini, Pak.
Tuh saya sampai bawakan ayam penyet kesukaannya dia, Pak.
Saya mau ketemu dia.
Oh, saudara Abdullah Randy.
Ya betul itu anak saya, Pak.
Saudara Randy sudah bebas, Bu.
Dia sudah pergi dari sini sekitar 1 jam yang lalu.
Alhamdulillah ya Gusti.
Alhamdulillah ya Allah. Aduh.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Makasih.
Kamu itu masuk kantor polisi gak ngabarin mamanya.
Terus sekarang keluar dari kantor polisi pun gak ngabarin mamanya.
Jadi gimana, Pak?
Untuk rencana tes DNA nya.
Plan B saya adalah.
Saya izin angkat dulu ya, Pak.
Ren, kamu di mana?
Kok kamu gak bilang sih?
Kalau kamu itu udah keluar dari penjara.
Mama tuh udah di sini.
Mama bawa ke masakan kesukaan kamu nih, ayam penyet.
Mama di sini.
Di Jakarta, Ma.
Mama ini sekarang ada di kantor polisi Praja.
Mama sampai langsung ke sini karena Mama tuh khawatir.
Mama gak khawatir sama kamu.
Mama di kantor polisi?
Kok mama bisa tahu?
Karena kemarin itu Mama telepon Mbak Kim.
Mbak Kim yang ngasih tahu kalau kamu tuh ada di sini.
Sekarang kamu di mana?
Hah? Mama mau ketemu sama kamu.
Aku di kantor, mah.
Mama langsung ke apartemen aja.
Kita ketemu di sana ya.
Kamu itu baru keluar dari penjara.
Kok langsung ke kantor sih?
Rehat sebentar dari kantormu itu.
Iya ma, aku ada urusan sedikit.
Yaudah, mama tunggu aja dulu di apartemen ya.
Ya wis, Mama tunggu ya.
Randy ini apa sih yang dipikirin soal kantornya terus?
Kamu pernah bilang ke saya.
Kalau kamu dihukum sebagai pelaku pembunuhan Roy.
Itu adalah sebuah kesalahan.
Karena kamu tidak membunuh Roy.
Dan kamu minta saya percaya.
Dan sekarang saya jelaskan ke kamu.
Kalau Randy ditangkap polisi itu adalah sebuah kesalahan.
Dia tidak menyerang Nino.
Kamu percaya sama saya?
Saya hanya meminta waktu untuk memastikan.
Untuk membuktikan kalau semua ini hanya kesalahan.
Betul, Pak.
Karena dari saksi Adam.
Penyewa fiktif dan Kiki.
Akhirnya saya dibebaskan.
Saya tidak pernah menyuruh Kiki untuk datang.
Kenapa apa yang kamu bilang berlawanan dengan kenyataan?
Kenapa kamu bohong sama aku?
Padahal aku ingin percaya sama kamu, Mas.
Tapi kamu hancurkan semuanya.
Kenapa nafasku jadi sesak begini?
Apa aku kena serangan cemas?
Kepala aku pusing.
Ya Allah, aku gak bisa bernafas.
Pak, tolong Pak, minggir sebentar ya. Berhenti, tolong.
Ibu kenapa, Bu?
Saya nggak apa-apa.
Kamu pulang aja ya.
Ibu ini kelihatannya kesakitan.
Udah saya nggak apa-apa, kamu pulang aja ya.
Saya mau pulang sendiri.
Ya sudah kalau begitu.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Begini Pak, saya ke sini karena saya ingin mencabut.
Tuntutan laporan yang dilakukan oleh saudara Randy.
Atas nama saya sebagai korban penusukan di Jalan Purnama.
Saya memutuskan untuk menyelesaikan persoalan ini secara kekeluargaan.
saya berterus terima kasih untuk tahunmbalunya
aku mau atur